Gue cabut dulu ya.
Ada urusan penting. Bentar kok.
Kayaknya Boy lagi ngerencanain sesuatu deh.
Lu mau ngapain datang ke sini? Lu mau
Saya tahu abang jago.
Ini lo yang tulis bukan?
Lo nuduh, tunggu, tunggu.
Lo nuduh gue nulis begituan ya?
Gak mungkin lah, Reva.
Itu kan hal privacy.
Malem-malem lu ngigo nyebut-nyebut Boy.
Lu mungkin lagi kesel atau lagi apa.
Gue gak ngerti lu sambil marah marah kali.
Lu kekirim deh, salah lu sendiri.
Cantik ya gue.
Lihat aja ya Adriana.
Gue bakal bongkar semua.
Kamu tahu nggak? Kalau hari ini tuh aku bahagia banget.
Yan, ini tuh sekolah buat belajar.
Bukan buat pacaran ya.
Iya, ini gue juga lagi belajar.
Ini kan perdana gue pacaran sama si Ian.
Ini kan jarang-jarang satu.
Sekolah pertama kali.
Ya kalau pacaran sih bukan di sini tempatnya.
Kasian yang belum punya pacar.
Kena juga lu.
Aku juga harus berterima kasih, Bebep.
Boy, Haikal dan juga Mondi.
Coba kalau nggak ada mereka bertiga.
Mana mungkin aku bisa pindah ke sekolah sini.
Kalau nggak ada kalian.
Pasti nih gue gak bisa nih satu sekolah nih sama Bebe Pianian.
Kan kalau satu sekolah gini.
Gue bisa merhatiin dia makannya apa.
Belajarnya bener apa enggak.
Deketin cewek lain apa enggak?
Katanya lo mau traktir gue.
Lo aja deket-deket sama Angel mulu.
Terus mau pergi berduaan lagi.
mungkin lo gak bisa ketemu lagi sama ian

soalnya kemarin ian tuh dikatakan sama dia kan
Kejar-kejar sama geng serigala.
Sama guru karatenya.
Berkat Angel loh dia selamat.
Ya lo tanya aja sama bebek lo nih.
Kalau nggak percaya.
Jadi kemarin tuh aku dikejar-kejar.
Sama guru karate si Rio.
Untung ada Angel yang nyelamatin.
Oh gitu.
karena angel udah nolongin ian
Terpaksa mau.

Karena Angel udah nolongin Ian.
Kamu tahu nggak peraturan sekolah ini apa?
Siapa yang menggunakan handphone di kelas?
Handphonenya tuh bakal disita selama 4 bulan.
Apa ketahuan ya main HP di kelas? Dilarang menggunakan HP di kelas. Kalau ketahuan HP-nya.
Akan disita selama 4 bulan. Dengar ya semuanya. Peraturan itu dibuat untuk murid, bukan buat guru.
kurang lebih rok mereka enak

Aku
Aku
Aku
Aku
Kami
gue cabut dulu ya
ada urusan penting bentar kok
Teman, kita nggak bisa kayak gini terus. Pokoknya kita harus cari cara buat
Bentar kok. Kayaknya Boy lagi ngerencanain sesuatu deh. Assalamualaikum.
Saya tahu abang jago bela diri, Bang.
Dan abang juga nggak mungkin kan?
Mukul tamu yang datang di sini.
Tapi lu nyari mati datang ke sini.
Saya ke sini bukan mau.
Cuman saya pengen coba.

Gak mau berantem, lo datang ke sini tapi lo ngajakin berantem.
Tapi nggak sekarang, Ma.
Dan nggak di sini juga tempatnya.
saya tunggu di sana bang
Saya tunggu di sana, Bang.
Dan kalau misalnya saya menang.
Tenang.
Abang harus berjanji.
geng wario aku kesini